Seorang ibu menangis histeris saat melihat anaknya ditangkap polisi.
Peristiwa yang terjadi di Palembang, Sumatera Selatan ini.
Akibat sang anak terlibat tawuran bersama dengan puluhan remaja lain.
Seorang ibu tak kuasa menahan tangis saat anaknya yang masih remaja digiring oleh polisi.
Sang ibu bahkan terus meraung dan memohon agar anaknya tak ditangkap.
Akibat terlibat tawuran, sang anak kini harus berurusan dengan polisi.
Peristiwa yang terjadi pada hari Minggu ini belum selesai.
Akibat menahan kesedihan, ibu tadi pun jatuh pingsan saat dipertemukan dengan sang anak di Mapolrestabes Palembang.
Hingga para ibu lainnya pun turun tangan menolongnya.
Iya, inilah bukti kasih sayang ibu yang tak terhingga sepanjang masa.
Pelajar ditangkap polisi saat menggelar razia Kamtibmas dan mendapati adanya aksi tawuran.

Dari 28 pelaku, 16 di antara.
Hanya ditetapkan sebagai tersangka karena memiliki senjata tajam.
Sementara 12 lainnya dilakukan pembinaan. Yudi Kiswanto, Kompas TV, Palembang, Sumatera Selatan.